Presiden Joko Widodo memastikan dirinya akan cawe-cawe atau terlibat langsung dalam pemilihan umum 2024.
Hal itu disampaikan Presiden saat bertemu sejumlah pimpinan media massa di Istana Negara Senin kemarin.
Presiden Jokowi mengklaim siap cawe-cawe di Pilpres 2024 demi kepentingan negara agar pembangunan tetap berlanjut meskipun ada transisi kepemimpinan.
Ada apa di balik motif Presiden Jokowi siap cawe-cawe di Pilpres 2024?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber.
Melalui sambungan Zoom ada politisi Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera.
Ada tenaga ahli utama KSP Yohanes Joko dan Direktur Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Selamat sore Bapak-bapak, saya langsung saja.
Saya mau ke Selamat sore Mbak Nana, ya. Selamat sore Bang Rey, Pak Mardani. Oke, saya mau.
Saya mau langsung saja ke Mas Jonas Joko.
Mas, Presiden menyampaikan akan cawe-cawe di Pilpres 2024 demi negara karena memilih pemimpin.
Sangat krusial, harus tepat dan juga benar.
Kenapa presiden harus cawe-cawe?
Toh presiden bukan ketua umum partai politik.
Apakah kemudian artinya Presiden tidak percaya kemampuan partai melahirkan pemimpin, Mas Joko?
Ya, Mbak Rifana, teks dan konteks itu tidak bisa dipisahkan begitu, Mbak.
Maka teks terkait kata cawe-cawe ini tidak banyak yang orang tahu, Mbak.
Masyarakat juga tidak tahu karena ini adalah diksi dari bahasa Jawa.
Cawe-cawe itu artinya ikut campur gitu.
Itu bisa dipahami kata ikut campur ini kan sifatnya netral begitu, Mbak.
Netral dalam artian dia bisa ada dua tafsir.
Tafsir negatif ataupun tafsir positif.
Dan tafsir itu ditentukan oleh kepentingan mana orang itu akan menggunakan tafsir itu.
Dan yang kedua adalah bagaimana kata yang netral itu harus diletakkan dalam konteksnya begitu.
Kalau dalam konteksnya ini, saya ingin cerita.
Sebenarnya diksi cawe-cawe itu muncul.
Itu menaik dalam konteks politik hari ini.
Itu pada tanggal 4 Mei ketika Bapak Presiden selesai mengunjungi Sarina.
Ada rekan dari media menanyakan terkait apakah ini maksudnya cawe-cawe, Pak.
Pertemuan para pimpinan ketua umum parpol yang dilaksanakan sehari sebelumnya.
Dan pada titik itu Bapak Presiden jelas sekali mengatakan bahwa ini bukan cawe-cawe.
Karena urusan capres ataupun cawapres itu jelas.
Itu adalah ranahnya partai politik.
Dan ranahnya partai koalisi.
Tetapi dalam perkembangannya Mbak Nana, saya selesaikan dulu nih Mbak supaya tidak putus.
Dalam perkembangannya sampai akhir bulan ini orang melakukan framing sempit, melakukan prejudice.
Bahwa seolah-olah Bapak Presiden itu akan melakukan cawe-cawe.
Bapak Presiden dituduh dengan kondisi situasi-situasi yang ada.
Cawe-cawe akan dilaksanakan pada pemilu 2024.
Maka dalam pertemuan
Dengan para pimpinan redaksi kemarin.
Itu sekalian saja Bapak Presiden sampaikan.
Iya, saya akan melakukan cawe-cawe.
Tetapi sekali lagi, Mbak.
Tetapi konteksnya bukan dalam kaitan politik partisan.
Tetapi dalam konteks melihat bagaimana posisi bangsa Indonesia hari ini.
Agar ke depannya kontestasi 2024 itu tidak membuat bangsa ini menjadi mundur ke belakang. Begitu.
Lebih konteksnya seperti itu, Mbak.

Itu pembelaan dari KSP.
Ketika Presiden Jokowi memberikan kode-kode pemimpin berambut putih, kemudian berkerut.
Kemudian tampil dengan dua kandidat capres, yakni Pak Prabowo dan juga Pak Ganjar.
Itu bukan bentuk cawe-cawe ya?
Kode-kode semiotik itu bukan bentuk cawe-cawe ya Mas Joko ya?
Preferensi politik Bapak Presiden ini dalam konteks beliau Pak Jokowi sebagai presiden jelas.
Demarkasinya beliau menegaskan dalam pertemuan kemarin itu.
Bahwa harus ada netralitas.
Tetapi beliau sebagai sosok personal pasti tentu punya preferensi politik.
Dan dalam konteks preferensi politik inilah Bapak Presiden sampai hari ini.
Sekali lagi, Mbak.
KPU, tahapan KPU itu belum berjalan dalam artian calon kandidat presiden belum ditentukan oleh KPU.
Kalau itu sudah ditentukan pada titik itu, Bapak Presiden dengan kode tegasnya.
Beliau akan menjaga netralitasnya.
Akan membiarkan kompetisi itu berlangsung dengan jujur, adil, dan demokratis.
Joko, artinya preferensi politik personalnya Presiden Jokowi boleh ditunjukkan ya?
Sepanjang masa pendaftaran ataupun capres-cawapres definitif belum ditetapkan oleh KPU.
Jadi boleh ya preferensi pilihan preferensi politik seorang presiden boleh ditunjukkan secara terbuka ke publik. Bukan.
Bukan, Mbak Rifana, bukan preferensi dalam artian personalnya.
Tapi preferensi Bapak Presiden untuk melakukan komunikasi politik.
Agar apa yang sudah dilakukan oleh pemerintahan hari ini dan posisi Indonesia hari ini ada keberlanjutan.
Begitu Mbak Rifana.
Oke, oke, itu bantahan dari KSP, tapi sulit karena preferensinya itu ditunjukkan kepada dua tokoh saja yang akan berkontestasi dalam Pilpres 2024.
Ke Pak Prabowo dan juga Pak Ganjar, dan itu bukan satu dua kali saja peristiwa, banyak peristiwanya.
Pak Mardani dari PKS. Pak Mardani, apakah kemudian pernyataan Presiden Jokowi yang siap cawe-cawe di Pilpres
bisa dikatakan sebagai pilihan politik
Bisa dikatakan sebagai intervensi politik kekuasaan.
Ini masuk ke dalam intervensi politik elektoral nggak?
Atau Anda percaya bahwa ini cawe-cawenya demi negara akan netral?
Anda percaya itu, Pak Mardhani?
Rifana, niat baik itu harus dengan cara yang baik.
Boleh jadi yang Mas Joko bilang benar, Pak Jokowi niatnya baik.
Tetapi caranya buat saya tidak baik.
Karena sangat.

karena sangat banyak yang menurut saya
karena sangat banyak yang menurut saya

Indonesia, seorang presiden itu bukan cuma kepala pemerintahan.
Tapi juga kepala negara.
Dan cawe-cawe dalam bab low politik ini berbahaya sekali.
Karena itu bisa mengganggu proses yang natural.
Contoh sederhananya, nyuwun sewu, nyuwun sewu.
Pak Prabowo dengan sering ikut Pak Jokowi.
Oleh banyak pihak dianggap mendapat keuntungan elektoral. Gitu.
Kemarin Pak Jokowi masih ikut musran, di musran disebut nama-namanya.
Nanti akan ada kekisruhan mana membedakan ini personal, ini institusional.
Yang paling baik benar-benar jaga kompas moral.
Pak Jokowi tidak perlu cawe-cawe karena ke depan itu.
Parpol juga sedang bekerja, ketua umum juga sedang bekerja.
Capres cawapres juga sedang berusaha.
Nikmati saja menjadi dua periode presiden itu berat.
Jaga saja husnul khotimahnya. Begitu, Rifana.
Oke, jadi sangat berbahaya. Bang Rey, Anda sepakat nggak?
Bahwa ini sangat berbahaya sekali pernyataan Presiden Jokowi.
Karena secara low konteks politik itu sulit dimaknai secara positif.
Oleh masyarakat yang mungkin tingkat pendidikannya tidak setinggi Mas Joko tadi ya.
Dan saya mau tanya ya, pantas tidak sih seorang presiden secara terbuka
Siap cawe-cawe begitu?
Framingnya Mbak Rifana, tolong framingnya untuk tidak.
Itu cawe-cawenya kan jelas.
Bukan dalam konteks cawe-cawe politik si partisannya.
Jangan diarahkan ke situ, Mbak.
Bung Joko, mau diartikan bagaimanapun pada kenyataannya.
Yang disebut dengan cawe-cawe oleh presiden itu yang.
Merujuk kepada orang per orang gitu loh.
Karena itu bisa di track.
Sebelum sebelumnya presiden mengatakan rambut putih lah ya.
Kan calon presidennya sudah ada di sini.
Waktu ada deklarasi calon presiden, presiden juga hadir di sana gitu.
Jadi tidak, menurut saya sih nggak perlu terlalu berbahasa basi membuat arti.
Yang macam macam bahwa seolah olah presiden nggak akan terlibat di dalam.
Dukung mendukung seseorang gitu.
Kenyataannya itu dilakukan oleh presiden gitu loh kira kira.
Jadi persoalannya ke mana presiden, dukungan presiden.
Itu yang ditunggu orang.
Kan itu satu.
Yang kedua adalah soal, oke deh kalau begitu.
Kita bicara soal legal formalnya dulu deh.
Apakah memang presiden diperkenankan secara legal untuk ikut terlibat cawe-cawe?
Dukung mendukung lah.
Nggak usah diperhalus lah Bung Joko.
Udah jelas loh presiden sebelumnya udah ke mana mana kan.
Pakai musrah lah ya kan.
Kalau nggak mau cawe-cawe orang-orang kan musra-musra itu juga nggak.
Apa signifikansinya dan seterusnya itu gitu.
Bung Rey, Musra itu tidak ada intervensi dari presiden sama sekali.
Dan Musra itu presiden hadir diundang, Bung Rey.
Jadi bukan presiden yang mengadakan musrah. Nggak usah.
Jelaskan dulu itu. Nggak usah.
Nggak usah diperhalus lah Bung Joko ya kan.
Benar, ini memang faktanya seperti
Ya, presiden juga kita bisa mengatakan ngapain juga presiden hadir di sana gitu loh.
Karena diundang oleh relawannya, maka.
Dia Bung Rey pun juga bisa. Kalau soal Sebentar.
Saya nggak perlu hadir lah urusan yang kayak begitu gitu loh.
Ya kan sederhana aja.
Kalau nanti saya undang presiden, presiden mau datang nggak?
Makanya undangannya dikirim.
Jangan dibuat sekarang undang.
Di tiap hari mungkin ratusan undangan di presiden itu ada.
Kan tinggal presiden milih mana yang dia mau datang mau nggak datang kan pada hakikatnya gitu.
Oke, oleh karena itu kita jangan berbicara di sana deh.
Kita berbicara soal legal formalnya mungkin nggak?
Kalau kita bicara tentang legal formalnya boleh.
Nggak ada yang melarang itu.
Konstitusi tidak melarang, undang undang tidak melarang.
Karena tidak melarang maka diatur.
Di dalam undang undang kita diatur, diperkenankan presiden bisa kampanye secara langsung.
Dengan syarat ada tiga tuh.
Pertama adalah memperhatikan keberlangsungan penyelenggaraan negara.
Yang kedua, tidak boleh melakukan kampanye saat yang bersamaan dengan wakil presiden.
Yang ketiga tentu saja tidak boleh menggunakan fasilitas negara.
Jadi presiden itu nanti ada waktunya untuk kampanye.
Oleh karena itulah kalau saya dari dulu mengatakan Pak Presiden.
Tolonglah jangan dulu terlibat begitu dalam dalam urusan cawe cawe ini.
Karena ada waktunya secara formil nanti presiden untuk ikut terlibat kampanye.
Mau hadir di mana presiden waktu mau kampanye itu dibolehkan.
Cuma dengan syarat tiga ini.
Memperhatikan keberlanjutan pemerintahan.
Yang kedua adalah tidak bersamaan dengan wakil presiden.
Jadi harus terpisah tuh.
Dan yang ketiga adalah tidak menggunakan fasilitas negara gitu.
Nah, itu lebih konkret kita bicara.
Bung Joko ketimbang mengatakan bahwa presiden ini nggak ikut cawe-cawe.
Sehingga kita bisa antisipasi kalau betul betul presiden terlibat dalam konteks ini.
Apa yang mau kita lakukan gitu loh.
Karena pada dasarnya presiden diperbolehkan untuk melakukan itu.
Nah, dalam konteks itu saya juga mengatakan ada tiga hal yang perlu kita awasi.
Kalau presiden betul betul terlibat dalam konteks politik harian ini.
Ini yang saya sebut ada tiga yang perlu kita perhatikan itu.
Satu adalah jangan sampai presiden menggunakan infrastruktur pemerintahan di bawahnya untuk kepentingan pemenangan seseorang.
Yang paling dekat itu adalah menteri.
Di bawah menteri itu kan ada ASN.
Ada penegak
Asn itu ada polisi.
Ada tentara gitu.
Dan itu betul-betul harus kita jaga, jangan sampai dipergunakan oleh presiden untuk kemenangan kandidat tertentu.
Yang kedua adalah politik anggaran.
Apa yang disebut dengan politik anggaran itu, jangan mendekati pilpres nanti tiba-tiba lonjakan biaya untuk bansos tinggi sekali gitu loh.
Gelagat ini terjadi di beberapa tempat di pilkada yang khususnya incumbent mau maju lagi kan.
Jadi politik bansosnya mestinya cuma 1 miliar, tiba-tiba dibuat 2 miliar, 3 miliar.
Tujuannya adalah untuk menarik simpati publik.
Nah, yang ketiga tentu saja penggunaan fasilitas negara.
Jangan sampai.
Termasuk di dalamnya misalnya.
Ngundang seseorang untuk ke istana, dalam hal ini kandidat tertentu yang sudah ditetapkan oleh KPU sebagai calon presiden.
Yang kita tidak ada lihat hubungan profesionalnya gitu loh.
Kan kalau hubungan proporsional bisa dijelaskan.
Is okay presiden ketemu dengan menteri gitu ya.
Presiden ketemu dengan kepala daerah.
Tapi nggak ada kelihatan hubungan profesionalnya, tiba tiba diundang ke istana.
Itu bagian yang kita sebut dengan menggunakan fasilitas negara untuk kepentingan politik.
Seperti contoh konkret adalah membawa salah satu calon presiden yang sudah dideklarasikan dalam pesawat kepresidenan secara bersamaan.
Oke, pulang dari Batu Tulis ke Solo ya.
Saya mau tanya itu nanti.
Oke, tahan dulu Bang Rey.
Tahan dulu, Bang Rey.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita lanjutkan diskusi kita dengan para narasumber.
Ada tenaga ahli utama KSP Johannes Joko.
Politisi PKS Mardani Alisera.
Dan Direktur Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Bagaimana kemudian memberikan jaminan bahwa presiden tidak akan melakukan hal-hal tadi itu?
Melakukan ataupun melanggar soal penggunaan fasilitas negara.
Kemudian yang ketiga tadi apa itu? Bang Rey.
Fasilitas negara, infrastruktur kekuasaan.
Infrastruktur kekuasaan seperti penegak hukum.
Bagaimana kemudian menjamin supaya presiden tidak melanggar hal hal tadi?
Karena sulit ini.
Salah satu contohnya tadi membawa salah satu capres dari Istana Batu Tulis ke Solo menggunakan pesawat kepresidenan.
Mbak Rifana, yang pertama adalah saya sepakat Mbak apa yang dikatakan Bang Rey tadi itu.
Tentang konteks bahwa.
Ketika itu kampanye, maka jelas Bapak Presiden, Pak Jokowi sebagai presiden, itu batasan utamanya demarkasinya sudah beliau sampaikan.
Bahwa tidak akan menggunakan alat.
Bahwa tidak akan menggunakan struktur struktur maupun perangkat perangkat dan sumber daya kekuasaan.
Untuk digerakkan kepada salah satu calon atau salah satu partai.
Itu sudah jelas Bapak Presiden kemarin menyampaikan hal tersebut.
Dalam pertemuan para pemimpin redaksi.
Yang harus kita maknai, Mbak, bahwa dalam situasi ini, hari ini adalah kita belum masuk pada penentuan calon definitif, Mbak.
Masih turbulensinya dalam waktu 5 bulan ke depan itu masih banyak hal.
Kita tunggu saja sampai November.
Karena setelah November ketika memang sudah diputuskan oleh KPU calon-calonnya.
Maka semua alat alat kekuasaan, sumber daya kekuasaan apa pun.
Itu harus merujuk benar pada undang undang.
Maka Bapak Presiden kemarin dengan jelas mengatakan.
Jangan kotori demokrasi ini.
Beliau paham benar dengan pelaksanaan undang-undang.
Beliau paham benar konteksnya untuk melihat.
Di mana harus memposisikan diri itu, Mbak.
Oke, tapi Mas Joko, artinya sampai nanti di bulan November.
Boleh ya semua tadi infrastruktur, anggaran, kemudian fasilitas negara dipakai karena belum definitif.
Begitu yang bisa saya simpulkan dari pernyataan.
Karena kan belum definitif berarti tidak melanggar undang-undang. Menyederhanakan.
Menyederhanakan konteks kalau itu, Mbak Tapi kan tadi
Katakan. Dalam konteks
Sampai bulan November.
Setelah itu baru boleh, setelah itu baru taat dengan undang-undang.
Seluruh fasilitas negara itu untuk apa?
Karena sampai hari ini kita nggak tahu ada calon yang mana.
Loh, kan sudah ada calon. Sudah ditentukan.
Ganjar Pranowo sudah punya tiket resmi ya.
PDI Perjuangan itu bisa maju.
Artinya tiket resminya baru ada di Ganjar.
Resmi itu hanya benar-benar ketika KPU ketok palu calonnya si A, si B, si C.
Baru betul-betul kita fix dengan itu.
Sebelum itu dilakukan, Pak Mardani paham benar sebagai politisi.
Bang Rey ngerti benar sebagai aktivis.
Turbulensi itu bisa aja terjadi pada menit-menit terakhir.
Bukan begitu, Bang Mardani?
Jadi menurut Mas Joko boleh lah ya.
Semuanya dipakai sebelum nanti bulan November.
Dipakai untuk apa dulu?
Jangan di framing seolah olah ini dipakai untuk kepentingan politik.
Tidak dalam konteks itu, Mbak.
Ya, saya mau ke Pak Mardhani.
Pak Mardhani, Anda khawatir tidak bahwa bentuk cawe-cawenya ini
Meskipun tadi ada janji ya dari Mas Joko.
Bahwa ini tidak akan dipakai untuk kepentingan politik praktis.
Tapi bentuk cawe-cawe ini mengarah ke mobilisasi dukungan pada capres tertentu.
Anda nggak khawatir ya?
Meskipun tadi udah ada jaminan dari Mas Joko.
Saya dari tadi bilang ini berbahaya.
Lebih dari khawatir, Rifana.
Siapa bermain air pasti akan basah.
Siapa bermain api, dia akan terbakar.
Pak Jokowi itu lengser ke Prabonnya udah bagus sekarang ini.
Karena kayak sekarang.
Kita itu tadi kan bagus tuh teks dan konteks, Mas Joko.
Kita juga lihat antara filologis sama sosiologisnya.
Di kita itu rata-rata sangat feodal.
Pak Jokowi nggak menggunakan.
Tetapi di bawahnya bablas angine.
Betul-betul jaga kompas moral.
Apalagi nyuwun sewu kalau dilihat lebih detail lagi.
Rifana, salah satunya yang sekarang kelihatan.
Framing bukan framing ya.
Seperti ada skenario.
Bahwa yang maju yang ini saja.
Di antara yang melanjutkan proyek-proyeknya.
Padahal biarkan setiap zaman itu ada pemimpinnya.
Setiap mimpi itu ada tantangannya.
Tugas Pak Jokowi betul-betul mandat 10 tahun ini dituntaskan dengan husnul khotimah.
Itu tadi ada kekhawatiran bahwa tokoh-tokoh yang mungkin tidak melanjutkan ke program-programnya Pak Jokowi ini.
Dalam tanda kutip tidak bisa berlayar begitu dalam kontestasi Pilpres.
Tadi yang disampaikan oleh Bang Mardhani.
Ya, kalau kita lihat kan jelas, Mbak.
Dari apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden di berbagai forum.
Baik forum-forum tertutup maupun forum terbuka.
Kondisi bangsa Indonesia hari ini.
Kita berada dalam situasi tantangan global.
Di mana geopolitik yang terus memanas.
Kondisi bangsa Indonesia hari ini kita dikhawatirkan bisa kalau tidak melakukan lompatan menjadi negara maju terjebak dengan middle income trap.
Semuanya ini hanya bisa dilakukan dengan keberlanjutan program-program.
Yang sudah dicanangkan oleh Bapak Presiden.
Jangan lupa loh, Mbak.
Program-program dan apa yang dilakukan Bapak Presiden hari ini.
Itu diakui oleh berbagai lembaga survei.
Yang kita percaya mereka kredibel.
Inilah yang menjadi kunci, Mbak, untuk dilanjutkan.
Koalisinya Pak Mardani itu bukan ngomong tentang percepatan apa yang sudah ada hari ini.
Tetapi ngomong tentang perubahan.
Kita harus diajak mundur ke belakang begitu, Mbak.
Dari mana? Bilang ke belakang Mas Joko.
Kayak IKN dengan 600 triliun.
Kita malah berpikir uang itu bisa membangun 10 center of excellence.
Yang jauh lebih membawa dampak bagi pertumbuhan ekonomi dan intelektual di banyak tempat.
Jadi biarkan Pak.
premisnya adalah pak joko berusia sepuluh tahun
Itu biarkan nanti masyarakat yang menentukan, Pak Mardani.
Depan, 5 tahun ke depan itu dikontrol lagi oleh Pak Jokowi.
Februari memilih kandidat siapa pun yang diusung oleh partai-partai itu gitu Pak Mardani.
Tapi hari ini landasannya Bapak Presiden harus mengkomunikasikan apa yang perlu dilakukan dan bagaimana situasi kita hari ini. Betul. Tetapi dengan pernyataan-pernyataan yang ada sangat jelas keberpihakan.
Dan itu berbahaya.
Contohnya ketika 6 pimpinan parpol diundang, Nasdem nggak diundang.
Kan sudah ada koalisi yang lain.
Sekarang di antara cawe-cawe itu nomor tiganya tadi melanjutkan.
Gamblang seperti matahari siang dan itu tidak sehat, tidak boleh. Oke, Bang. Mau etika.
Dan moralnya harus dijaga gitu. Oke. Justru Bapak Presiden ketika tidak cawe-cawe, maka beliau tidak beretika.
Dan tidak bermoral karena sebagai kepala negara membiarkan bangsa ini dalam situasi dan kondisi.
Mandek gitu loh. Oke, sebentar. Itu premis yang salah. Itu premis yang salah. Saya harus kasih
Kesempatan ke Bang Rey. Sebentar, Mas Joko, saya Bang Mardani, saya mau kasih kesempatan ke Bang.
Mardani. Bang Mardani, apakah ini kemudian demokrasi kita menjadi tidak sehat ketika
Kemudian Presiden Jokowi mengaku bahwa dia akan cawe-cawe di Pilpres dalam tanda kutip demi negara.
Apakah kemudian ini suatu bentuk ancaman demokrasi atau bagaimana sih, Bang Rey? Iya, ancaman atau
Tidaknya tergantung pada tiga hal yang saya sebutkan tadi ya. Sejauh mana presiden betul-betul.
Teguh untuk satu, tidak mempergunakan infrastruktur pemerintahan di bawahnya untuk.
Pemenangan tertentu gitu ya. Yang kedua adalah soal tidak menggunakan politik anggaran gitu. Yang
Ketiga fasilitas negara. Tetapi meskipun begitu kan ada Bawaslu ya. Bawaslu tentu harus.
Dioptimalkan untuk melakukan pengawasan terhadap semua tingkah laku presiden berkenaan dengan tiga.
Hal yang dimaksud. Tapi kalau Bawaslu juga emoh emohan.
Pendekatannya tekstual gitu, itu akan sulit juga gitu ya untuk memastikan apakah tiga hal itu.
Terjadi atau tidak gitu. Tapi memang begini, mungkin sedikit kita agak terkejut karena tiba.
Ada presiden yang menyatakan dengan terbuka bahwa dirinya ikut cawe-cawe. Mau apalah penafsiran.
Cawe cawe itu intinya adalah beliau mau ikut terlibat dalam Pilpres 2024.
Ini gitu. Sesuatu yang mungkin tidak kita lihat ketika Pak SBY mau lengser gitu ya.
Tidak kita lihat pada presiden-presiden sebelumnya memang ketika mereka secara terus terang.
Terbuka menyatakan akan dukung seseorang. Oleh karena itu bagi saya adalah pada.
Tingkat tertentu kita juga harus membiasakan diri kemungkinan dengan.
Tradisi politik seperti ini, di mana calon presiden atau mungkin calon kepala.
Akan ikut dengan gaya yang terjadi di pilpres ini.
Menggantikan posisi mereka di masa yang akan datang.
Oke, satu lagi ini menjadi model baru mungkin ya kepada kepala daerah.
Gubernur dan juga wali kota.
Tapi saya ingin tanya tadi yang disampaikan oleh Pak Mardhani.
Taruhlah kita percaya bahwa Pak Jokowi ini akan netral.
Kemudian tidak akan cawe-cawe demi politik elektoral.
Bagaimana dengan struktur di bawahnya?
Itu kan tidak akan serta merta dimaknai sama.
Ataupun punya pemahaman yang sama dengan Pak Jokowi?
Ya itu dia.
Makanya kan itu yang kita sebut.
Jangan sampai infrastruktur di bawahnya itu dipergunakan.
Contoh paling konkretnya beginilah misalnya.
Tiba tiba ada orang yang menyatakan atau diketahui memilih kandidat tertentu.
Yang tidak sesuai dengan kandidat yang diinginkan oleh presiden.
Karirnya menjadi mandek.
Atau bahkan mungkin dicari salah salahnya sehingga dipecat gitu.
Nah, ini peristiwa-peristiwa yang seperti ini.
Sebetulnya agak terlalu lazim terjadi.
Di.
Pilkada-pilkada kita gitu.
Nah, jangan sampai model-model yang kayak begitu juga apa.
Terangkat ke tingkat nasional.
Mengingat ini kali pertama kita mendapatkan satu situasi.
Di mana presiden secara terbuka menyatakan.
Akan terlibat di dalam pilkada.
Atau di dalam pemilihan presiden.
Maaf, di dalam pemilihan presiden gitu.
Jadi ini model-model yang terbiasa.
Dia di sini pindahnya ke sana.
Atau misalnya mempergunakan politik hukum.
Dengan kasus kasus tertentu.
Yang ketika terjadi perubahan politik.
Kasusnya juga didiamkan.
Ini semua yang perlu diperhatikan oleh kita.
Karena ini bukan pekerjaan besar.
Sorry, bukan, ini bukan pekerjaan kecil.
Ini jelas pekerjaan besar.
Karena mengawasi keseluruhan institusi negara.
Yang di bawah langsung pengaruh.
Itu akan sulit ya.
Presidennya boleh tidak netral.
Ingat ya, karena presiden menyatakan mendukung.
Tetapi kekuasaan yang berada di dalam dirinya.
Harus dipastikan tetap netral.
Tidak boleh berpihak kepada siapa pun.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana implementasinya.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Joko tadi.
Bahwa presiden sekali lagi akan netral.
Dan tidak akan cawe-cawe.
Demi kepentingan elektoral calon tertentu begitu ya.
Karena sekali lagi masa depan demokrasi Indonesia.
Akan sangat bergantung pada jujur, adil.
Fairness dalam kontestasi pilpres.
Kita tunggu nanti bagaimana komitmen dari Presiden Jokowi.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Mas Joko, Bang Mardhani dan juga Bang Rey.